Euy, ieu mah. Hancur. Bisa pecah ieu mah. Brad.
Eh, Sardung, ke mana wae kamu? Eh. Tadi teh pan teleponan si Kemot. Si Kemot teh tidak bisa.
Mencegah ibunya euy. Eh, Sardung, Teh Rengganis Manis sudah ada di bawah di lobi, Sardung.
Tah, gini nu ditungguan teh.
Aku minta maaf, Om, karena aku gak bisa nahan Mama. Mama sekarang udah berangkat ke rumah sakit nih.
Aduh, mau cilaka 12 ini mah tuh. Aduh, kemot, kumaha ieu teh aduh. Ya, gimana ya, Om? Ya udah.
Nanti Om pikirin lagi lah gimana caranya ya. Assalamualaikum. Oh iya, makasih Om.
Oh my God, Raya, Raya lo kenapa? Sakitnya di mana? Coba gue lihat. Ya ampun. Ah, maafin gue, badan lo jadi kurus. Terus. Diam dulu ah.
Badannya jadi kurus kering kayak gini. Aduh, bokap lu tuh gimana sih? Pasti pacaran mulu ya. Makanya dia gak
Ngurusin lu sampai lu kayak jadi pegang. Aduh. Hati-hati atuh kalau ngomong kamu teh. Suka ngasal ngeceplak aja.
Emang kita semua juga udah tahu kalau Abah itu bapaknya Raya. Tapi kalau Abah nggak hati-hati.
Juga pasti nanti di jalan nabrak orang gitu, Abah. Eh, ini teh maksudnya kamu teh kalau ngomong terus hati-hati ya.
Jangan main asal nyakitin hati orang atuh. Oh, emang hari ini Abah judulnya itu Sakit Hati dan
Sakit badan. Nih ya, kayak Raya ini contohnya.
Dari sakit hati jadi sakit badan. Dan ini semua gara-gara Abah pacaran mulu, gak mikirin Raya. True, true, true, true, True. Eh, naon, what is the maksud ini teh kamu ya? Sorry ya, ini.
Saya mau pacaran. Kamu tuh nggak nyambung ini kalau ngomong. Ini mah.

Sakit hati, tapi Mondi gak bakal sakit hati dan juga mutusin.
Mutusin Raya kalau si abang gak pacaran mulu. Itu intinya.
Oh, sama Abah.
Kita juga liar lihat Abah.
Liar sama awan.
Gitu amat sih sama Abah.
Kan gue tuh udah ikhlasin Abah buat nikah lagi.
Lo gak boleh yang ngebiarin abah lo itu nikah lagi.
Gak ada tuh kata-kata setuju.
Gak boleh sih?
Iya, pokoknya intinya nggak boleh.
Bener gak teman-temanku tercinta?
Yang penting lo gak boleh biarin Abah nikah lagi.
Si Abah boleh nikah.
Tapi nanti pas lo udah settle gitu.
Apa nggak lo kuliah?
Dulu kalau bisa udah kerja.
Udah kerja, udah nikah.
Baru deh Abah nikah.
Keturunan maung mana sih?
Kayak petasan rantaian, bro.
Ada telepon.
Saya udah nyampe di lobi rumah sakit.
Tapi saya nggak tahu Neng Orok dirawat di kamar berapa ya?
Oh, alhamdulillah tuh kalau sudah sampai ya.
Begini deh, Teh.
Sebaiknya saya jemput saja ya di bawah si teteh.
Soalnya jalan ke dalam ruangan di rumah sakit ini teh.
Agak-agak pabelit alias pabaliut ya teh ya.
Susah gitu teh, apalagi ngelewatin jalur kamar mayat teh.
Oh ya udah kalau gitu saya tunggu ya.
Ya, ya, ya, waalaikumsalam. Tunggu ya, Teh.
Itu kayaknya mah lagi ke toilet.
Biasa muatan besar.
Taruh saham ya.
Biarkan we lah.
Ini pan si Maung ada di sini nih.
Saya tidak mau ini sampai mereka ini bertemu dua-duaan.
Nanti nyelekit kena hati nasi teh anis tersungging.
Saya nggak enak nanti sama Teh Anis.
Eta barudak teh teman-temannya si Raya.
Pas Teh Anis masuk sudah tidak ada di sini, kumaha?
Sudah tuh ya saya jalan.
Tapi lah.
Iya, kumaha, Wak?
Bisa pecah ya mah.
Tadi teh pan teteleponan si Kemot.
Si Kemot tidak bisa mencegah ibunya, euy.
Teh Rengganis Manis sudah ada di bawah di lobi sarung.
Tadi teh si Abah teh minta tolong sama kita.
Jadi kan di dalam tuh ada teman-temannya Neng Raya.
Disuruh diusirin pulang, suruh pulang.
Masa orang ngejenguk disuruh pulang sama Abah ini masuk.
Jadi mah ieu rengat ya. Kumaha ieu?
Kalau menurut saya ya, ada dua cara daripada kita ngusir teman-temannya si Neng Raya.
Nggak pantas atuh.
Nggak enak.
Yang pertama, ketika kita ketemu sama Rengganis, kita bilang aja kalau si Neng itu sudah tidur.
Itu yang pertama.
Nah, itu yang pertama.
Yang kedua ya, kita ajak ngobrol si Teh Rengganis itu supaya jam besuknya habis.
Jadi kan dia nggak bisa ngebesuk si Neng.
Cerdas Wa Dadang.
Orang cerdas pisan.
Si Wa.
Kita susul siapa?
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
terima kasih wak
Masya Allah, Neng Repa.
Alhamdulillah, Bibi ketemu lagi sama si Neng.
Gusti, bibi teh meni kangen.
Iya sama, Reva juga seneng banget ketemu sama Bibi lagi.
Ya sudah atuh.
Si Aden itu sudah nungguin di dalam.
Si Aden kena meni lucu pisan.
Masa bibi teh disuruh bikin makanan segala macam makanan.
Waduh, jadi ngerepotin bibi dong.
Iya, tidak atuh.
Bibi mah malahan seneng pisan.
Aduh, sebenarnya gue males banget angkat telepon dari ini bocah.
Tapi gak apa-apa sih. Dia ini membantu gue juga.
Dan gue tuh perlu dia juga.
Jadi untuk saat ini, gue angkat aja dulu.
Kamu udah temuin Reva ada di mana?
Itu kan hal kecil buat Alex.
Kan pinter kamu emang.
Kayaknya Adriana simpan rasa juga sama gue.
Sekarang Reva ada di mana?
Terus ngapain dia?
Rumah Boy.
Kamu mau ke sana juga atau aku jemput kamu?
Gak usah, Lex.
Makasih kamu udah bantuin tante buat cari tahu di mana keberadaan Reva, Lex.
Ya udah kalau gitu kamu hati-hati ya bawa motornya.
Jangan kenceng kenceng lagi.
Kayaknya Adriana juga suka sama gue.
Soalnya dia selalu muji gue ganteng.